Ingin tanya sesuatu.
Al udah baca atau mungkin dia tahu hasil tes DNA Reina.
Maaf Pak, untuk soal ini bukan kapasitas saya untuk memberitahu Bapak.
Ya udah gak apa-apa kalau gitu.
Ya, selamat sore, Pak.
Pak Al ke mana ya?
Kok belum balik lagi ke kantor?
Apa ada masalah ya?
Mungkin ada yang penting.
Susternya Rena tahu nggak atau mungkin ada lihat surat itu?
Gak tahu nggak?
Mirna juga nggak tahu kalau ada surat itu.
Bisa jadi nggak sih?
Kalau Tante Rosa udah ngeliat surat itu.
Dan dia simpan tanpa ngomong ke siapa-siapa.
Aku juga gak tahu nggak.
Kalau bener bener gawat ini sih.
Bentar aku angkat telepon dulu.
Tadi Bapak telepon Pak Al ya, Pak?
Kalau Pak Al HP-nya ketinggalan di ruang kerjanya, Pak.
iya dan dari saat itu dia sampai di rumahnya pak al ya pak

Lo gak tau apa-apa soal Al.
Soal apa, Pak?
Terus gimana keadaannya, Pak?
Saya benar-benar nggak tahu, Pak.
Gue gak tahu, Ren.
Karena gue belum sempet jenguk Al.
Cuman informasi yang gue dapat.
Sekarang Al ada di rumah sakit Jakarta Hospital.
Mungkin Pak Al terlalu terpukul.
Karena tahu soal tes DNA.
Makanya sampai mengalami kecelakaan.
Gue pengen tanya sesuatu.
Atau mungkin dia tahu hasil tes DNA Reina.
Untuk soal ini bukan kapasitas saya untuk memberitahu Bapak.
Ya udah gak apa-apa kalau gitu.
Selamat sore, Pak. Yuk, sore.
Pakai salah segala.
Kesel kan kamu?
Kalau ada orang yang main rahasia-rahasiaan.
Aku juga kesel banget kalau kamu tuh sok-sokan rahasiaan.
Gue lagi yang salah.
Gimana? Operasi suami saya udah selesai?
Untuk bedah kepala, operasinya diperlukan waktu yang panjang.
Makasih ya.
Duduk lagi, Ma.
Takut banget, Pak.
Papa paham perasaan kamu.
Papa kan ikut mendoakan Al ya.
Supaya cepat sembuh.
Bisa lewat dari operasinya ini ya.
Jadi bisa kumpul lagi sama kita semua.
Buka puasa dulu.
Tadi sebelum ke sini mama kamu beli makanan.
Kamu harus makan ya, sayang.
Din, makan dulu, Din.
Aku lagi di dalam sana.
Mas Al lagi berjuang sendiri.
baca hampir nyatepin tadi deh axe
Keluarganya lagi sakit.
Jadi sering sekali.
Orang yang merawat keluarga yang sakit.
Justru kondisi fisiknya.
Jauh lebih buruk dibanding yang sakit. Ya.
Mereka udah capek.
Memikirkan dirinya sendiri.
Kamu gak boleh gitu, sayang.
Karena kamu dibutuhkan.
Untuk mendoakan Al.
Untuk Mama Rosa dan juga Rena.
Kalau kamu sakit?
Kamu harus kuat.
Ayo makan sama papa.
Listen to your dad.
Ayah kamu benar.
Kepikiran sama Elsa dan Nino.
Kalian sebenarnya ada masalah apa sih?
Ini ada apa sebenarnya?
Ma, tenang dulu, Ma.
Kalian udah buka puasa belum?
Tadi kita udah batalin waktu di jalan, Pak.
Sekarang kamu ceritakan.
Apa masalah kalian?
Kalau kamu tidak mau cerita.
Papa juga gak akan maksa.
Ya, aku akan cerita, Pak.
karena aku ingin masalah ini bener bener selesai
Kan tadi semuanya udah selesai, udah dijelasin semuanya.
Tolong kamu diam dulu.
Sekarang kalian duduk.
Aku punya keyakinan Sabtu kemarin.
Ketika Elsa tidak pulang ke rumah.
Elsa sudah selingkuh.
Aku nggak selingkuh, Nino.
Sabtu kemarin Elsa bilang sama aku, Pak.
Kalau Elsa ada meeting dengan bosnya.
Bosnya mengatakan bahwa dia tidak ada meeting dengan Elsa sama sekali di hari Sabtu.
Ditambah lagi, Papa melihat seseorang yang mirip Elsa bersama laki-laki lain di Hotel Serenity.
Jadi Papa lihat Elsa sama laki-laki lain di hotel. Siapa, Pak?
orang yang sering datang ke sini
Elsa, kamu tuh bisa-bisanya ya melakukan ini ke Nino, ke keluarga saya.
Kamu tuh keterlaluan tau gak, Elsa?
Ma, ma, ma, ma, tenang dulu, Ma.
Ma, Nino belum selesai ceritanya.
Aku udah konfirmasi ke Ricky.
Ricky tidak mengakui. Dia bilang dia datang ke hotel itu.
Bukan dengan Elsa, tapi dengan perempuan lain.
Bahkan dia menyertakan bukti berupa foto.
Aku minta ke Ricky untuk kirim kamu.
Karena aku ingin cross check ke papa.
Aku ingin tahu, apa betul perempuan yang ada di foto ini?
Sama dengan perempuan yang papa sempat lihat di Serenity.
Gimana?
Papa nggak begitu jelas sama wajahnya ya.
Tapi kalau dilihat dari wajahnya sih beda.
Tapi kalau dilihat dari jaketnya, ini persis sama jaket yang waktu kemarin itu dipakai.
Jadi gimana, Pak?
Ya, kalau Ricky bisa memberikan bukti seperti ini, mungkin memang Papa salah lihat.
Tuh kan. Bener kan sayang? Aku tuh nggak salah.
Ah, berarti Elsa nggak selingkuh.
Mah, aku ke kamar dulu ya.
Kenapa aku masih ragu ya?
Aku masih merasa ada yang ditutupi Elsa dari aku.
Aku tahu kamu begini.
Karena kamu pernah diselingkuhin kan sama Mbak Andin.
Kamu jadi gak percaya sama istri kamu.
Kan.